Mantan Ketua DPD Irman Gusman menjalani sidang perdana di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta Pusat.
Jaksa penuntut umum mendakwa Irman Gusman dengan pasal penyalahgunaan jabatan dan menerima suap sebesar 100 juta rupiah.
Ketua DPD nonaktif Irman Gusman menjalani sidang pembacaan dakwaan Selasa pagi di Pengadilan Tipikor, Jakarta Pusat.
Surat dakwaan jaksa penuntut umum terhadap Irman hanya 10 lembar saja.
Jaksa penuntut umum mendakwa Irman menyalahgunakan jabatan dengan menggunakan pengaruh yang dimilikinya.
Dan menerima suap sebesar 100 juta rupiah dari Direktur CV Semesta Berjaya Xaveriandy Sutanto beserta istrinya Memi.
Dalam pembacaan salinan surat dakwaan, Irman Gusman menyanggupi permintaan Memi untuk meminta kuota impor gula.
Dari Perum Bulog untuk dipasarkan di Provinsi Sumatera Barat.
Dengan pengaruh yang dimilikinya, Irman menghubungi Kepala Bulog Jarod Kusmayakti.
Dan merekomendasikan CV Semesta Berjaya kepada Djarot agar mendapat jatah kuota impor gula sebesar 3.000 ton.
Atas jasanya, Irman meminta imbalan Rp300 per kilo dari CV Semesta Berjaya.
Saat itu, harga gula di Sumatera Barat Rp16.000 per kilo.
Dan CV Semesta Berjaya mendapat harga Rp11.500 per kilo dari Perum Bulog.
Irman didakwa dengan pasal 12 huruf B Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi nomor 32.
Tahun 1999 dengan ancaman pidana penjara 20 tahun.
Sementara tim penasihat hukum Irman Gusman menyatakan.
Akan mengajukan eksepsi atau keberatan pada 15 November 2020.
Harus adil dan objektif dan menghormati bahwa ada asas praduga tidak bersalah. Itu yang akan dimasukkan ke dalam eksepsi nanti.
Pokoknya kami ini tim penasihat hukum yang kompak yang menangani perkara lain dari yang lain.
Terima kasih Pak Irman. Mau komentar Pak Irman? Jadi leadernya Pak.
Sedikit Pak Irman.
Oke.
Direktur CV Semesta Berjaya Saferiandi Sutanto dan istrinya Memi.
Turut menjalani sidang pembacaan dakwaan usai persidangan Irman Gusman.
Keduanya didakwa pasal 11 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1999.
Tentang tindak pidana korupsi.
Karena turut serta memberi hadiah atau janji kepada Irman Gusman sebesar 100 juta rupiah.
Xaveriandy dan Memi terancam hukuman maksimal 3 tahun penjara. 21 April 1973.
Sutanto dan terdakwa 2. Feryandi, Sutanto, dan Memi menyatakan tidak akan mengajukan eksepsi atas dakwaan yang dibacakan jaksa penuntut umum. Sidang kami nyatakan selesai dan ditutup.
Arief Kurniawan, CNN Indonesia.